Anjing jenis German Shepherd dari berbagai daerah di Indonesia mengikuti kontes anatomi di kawasan Cianjur, Jawa Barat pada Sabtu.
Kontes terbagi dalam berbagai kelompok usia, mulai dari anakan, remaja, madya, hingga dewasa.
Para pemilik dan pelatih harus mempresentasikan anjing masing-masing di hadapan juri yang didatangkan langsung dari Inggris.
Penilaian utama dalam kontes ini adalah anatomi, meliputi postur tubuh hingga cara berjalan dan berlari yang proporsional.
Selain itu, ada juga penilaian kebersihan seperti warna bulu hingga kesehatan gigi.
The handling is very important, the presentation is very important. The dog has to be in very good condition. And all these factors come into play because normally the difference between one and another is not that great.
Technicalities separate the dogs. Indonesia German Shepherd Club rutin menggelar kontes ini.
Tujuannya untuk mempererat tali silaturahmi para pemilik anjing, serta mengetahui perkembangan peranakan anjing jenis German Shepherd di Indonesia.
Kalau lihat hasil breeding sekarang ini, perkembangan breeding German Shepherd Indonesia ini sudah sangat luar biasa ya.
Ya, walaupun kita masih mungkin masih banyak sedikit belajar lagi untuk breeding seperti.
Kita bisa mendapatkan kualitas seperti yang asalnya di Jerman begitu ya.
Tapi secara keseluruhan sekarang ini sudah sangat-sangat bagus.
Dan banyak sekarang breeder-breeder juga luar biasa di Indonesia.
German Shepherd merupakan salah satu ras murni anjing yang populer di dunia.
Indera penciuman yang sangat kuat membuatnya dijadikan anjing pelacak oleh polisi maupun militer.
Dengan pelatihan khusus, German Shepherd juga kerap dijadikan anjing keluarga karena bisa melindungi pemiliknya.